Kamu udah gak bisa ke mana-mana lagi.
Ngapain sih kamu di situ?
Loh, bukannya kamu.
Kita sempat berantem soal itu.
Tadi katanya dia udah minta izin sama kamu.
Dan kamu izinin dia pergi.
Makanya papa biarin dia pergi.
Ini mama khawatir sekali soal Elsa.
Lebih baik kamu susul dia ke sana sekarang.
Kamu yang paling berhak atas Elsa.
Dan selesaikan masalah kalian.
Yaudah, aku berangkat sekarang, Pak.
Elsa.
Aku pengen makan, Mas.
Pusing banget kepala aku.
Kalau nggak makan gimana mau sembuh?
Ambil.
Saya.
sini dekat saya sini
Makasih ya, Mas. Walaupun kamu belum cinta sama aku, tapi perhatian kamu ini yang bikin aku bahagia.
Nih. Mau ke mana?
Makanya jangan sakit.
Malah saya yang sakit ya.
Kalau misalkan kamu sakit kan nanti aku yang ngurus.
Terus nanti aku ketularan kamu lagi.
Terus sakit lagi.
Terus dirawat lagi.
Ini di dalam kamar, Fer.
Emang mau tes kamera?
Tapi emang harus di dalam ya?
Emangnya kenapa kalau di kamar hotel?
Tes kameranya di.
Halaman hotel atau.
Kamu gak usah mikir macam-macam, Elsa.
Hubungan kita kan profesional.
Buat kerjaan kok.
Staff yang lain mana?
Kok sepi, Fer?
Bapak jangan macem-macem ya sama saya.
Jangan kaku begitulah, Elsa.
Tadi kamu udah bener panggil saya Ferry.
Sekarang gini ya, Pak.
Kalau misalkan Bapak nggak mau ngebahas.
Masalah kontrak dan test camp.
Lebih baik saya pergi dari sini.
Ke mana sih buru-buru banget?
Santai dulu lah.
Suami kamu juga gak bakal tahu.
Kamu udah gak bisa ke mana-mana lagi.
Ngapain sih kamu di situ?
Lo harus cari pertolongan.
Lapar apa doyan?
Habis gini makanannya.
Kamu, Mas. Aku juga rela.
Asalkan dirawat terus.
jangan km lah
Minum. Pegang sendiri, Mas.
Harus diminumin.
Iya, masuk.
Din, Mama bikinkan herbal racikan Mama.
Ini biasanya ampuh banget sih.
Buat anak anak mama kalau lagi demam atau kondisi badannya drop.
Makasih ya, Ma. Welcome.